Bergabung bersama kami ada Ardi Suteja, Ketua Indonesia Cyber Security Forum.
Kita sapa langsung. Selamat malam Pak Ardi.
Selamat malam, Puspa.
Pak Ardi, kalau kita melihat tadi Trace Together dan Singapura juga sudah ada aplikasi serupa.
Untuk mendeteksi paparan atau sebaran yang diduga terkena COVID-19.
Tadi sebelumnya juga dinyatakan kalau di Singapura.
Jika salah satu pengguna aplikasi terdeteksi positif.
Otoritas akan mengambil data sesuai dengan aplikasi.
Ini melawan hukum privasi data tidak, Pak Ardi?
Sebenarnya gini ya, kita harus juga melihat dari dua sisi.
Ini sekarang ini kan kita dalam suasana ya keadaan yang sangat darurat ya.
Kita menghadapi bencana yang luar biasa.
Jadi memang prioritas sekarang itu adalah mengabaikan sementara ya apa namanya aturan-aturan yang berlaku.
Namun saya harus ingatkan ya, prinsip-prinsip perlindungan data ya.
Apalagi terkait data data pasien, ya, data pribadi orang.
Itu tetap harus dikedepankan walaupun ini dalam keadaan darurat.
Oke, Pak Ardi kabarnya sudah mencoba versi beta dari aplikasi Trace Together ini.
Menurut Pak Ardi seperti apa? Efektifkah untuk digunakan?
Begini, saya baru mencoba yang versi Singapura ya, yang dikeluarkan oleh Ministry of Health di Singapura ya.
Itu memang lumayan bagus ya.
Tapi harus diingat yang di Singapura itu kan cakupannya tidak sebesar seperti Indonesia.
Indonesia ini jumlah potensinya cukup besar ya.
Sejumlah pasien potensi yang akan terkena COVID-19 ini.
Jadi dari segi cakupan jelas berbeda.
Intensitas juga pendataannya juga tidak sesederhana seperti di Singapura.
Pak Ardi, biasanya data apa yang diperlukan khususnya untuk di Indonesia oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika dan juga Kementerian Kesehatan untuk bisa melacak siapa saja yang positif?
Nah ini tantangannya namanya aplikasi kan itu juga banyak keterbatasan ya.
Dan kita juga harus lihat aplikasi ini tersedia misalnya nanti bisa diunduh dari App Store ya.
App Store. Artinya apa? Yang punya akses ke App Store kan bukan satu dua orang.
Jadi ini aplikasi bisa dikatakan aplikasi bebas.
Kedua, ya aplikasi ini kita tahu juga yang namanya aplikasi yang bebas seperti ini itu juga memiliki kerentanan.
Artinya apa? Potensi kebocoran data yang seharusnya dilindungi oleh aplikasi itu bisa saja terjadi.
Sehingga seperti yang kemarin itu ya, karena di sini masalah prinsip perlindungan data itu belum masyarakat.
Artinya bisa saja ada yang keceplosan.
Menyebutkan nama pasien si A, si B, si C, padahal sebelumnya nggak bisa disebutkan.
Dan itu memang ada kaedahnya di dalam rahasia pasien dengan dokter.
Dan itu dilindungi dalam undang-undang kesehatan.
Tapi ini pun juga sering kali masih ada yang kelepasan dan sering kali itu dilakukan oleh mereka-mereka yang non profesional dari non profesi medis gitu.
Oke, Pak Ardi, walaupun sebenarnya memang penetrasi internet di Indonesia sudah cukup luas.
Tapi kan nggak semua.
Maksudnya ada beberapa orang, ada sejumlah kalangan yang memang buta begitu dengan aplikasi semacam ini.
Nah, nantinya apakah bisa semakin, apakah cuma di bagian atas yang bisa terdeteksi, tapi sementara yang di bagian bawah ini nggak bisa terdeteksi dong?
Betul, dan kita sudah melihat dan apa ya, melihat apa yang sudah terjadi beberapa hari belakangan ini.
Memang ternyata memang yang namanya tracing ini tidak mudah.
Mencari-cari orang ini dia berhubungan dengan siapa.
Orang sakit kalau ditanya-tanya juga mungkin juga ingatannya juga terganggu.
Jadi ya satu jalan mungkin ya cari alternatif menggunakan teknologi seperti apa yang digunakan Singapura.
Tapi kembali lagi tidak sesederhana seperti yang kita bayangkan.
Oke, kalau kita berkaca dari Singapura, Pak Ardi.
Indonesia kira kira butuh waktu berapa lama nih untuk mengokohkan aplikasi Peduli Lindungi ini?
Tapi dari segi aplikasi sendiri itu kan harus diuji dulu ya.
Pertama keandalannya, ya, datanya, penyimpanan datanya.
Seberapa cepat dia bisa melakukan tracing.
Dan bagaimana dia sistem kompetisinya.
Apakah itu juga memerlukan suatu sumber sumber data lainnya?
Nah, ini bagaimana?
Ini yang jelas akan melibatkan bukan hanya satu atau dua instansi, institusi ya.
Akan melibatkan banyak pihak.
Sehingga itu bagaimana perjanjian-perjanjian.
Di antara mereka itu.
Dan sementara Indonesia sendiri belum memiliki undang-undang perlindungan data.
Paling tidak kita apresiasi dulu langkah yang dilakukan oleh Kemenkominfo.
Beserta dengan Kementerian Kesehatan.
Semoga dengan cepat bisa men-tracing.
Walaupun mungkin tidak bisa semua.
Tapi paling tidak itu membantu untuk mengurangi kita.
Mengurangi tugas dari para tenaga medis.
Untuk bekerja lebih lagi melawan COVID-19 ini.
Pak Ardi Suteja, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.